Bacakan pada sidang lanjutan perkara nomor 223, 224, dan 225 terkait dugaan penyebaran berita bohong yang menimbulkan kegaduhan di masyarakat. Jaksa penuntut umum juga menilai
Tersebut sekaligus menghalang-halangi Satgas COVID-19 Kota Bogor dalam menanggulangi pandemi. Selain itu, menantu Rizieq Shihab, Hanif Alatas, dituntut kurungan 2 tahun penjara dalam kasus yang sama. Menjatuhkan pidana penjara kepada terdakwa Muhammad Rizieq Shihab alias Habib Muhammad Rizieq Shihab selama 6 tahun penjara. Sebelumnya Aziz Yanuar, kuasa hukum Rizieq Shihab, berharap tuntutan jaksa memenuhi rasa keadilan.
Sebab ia meyakini kliennya tidak melakukan penyebaran berita bohong terkait tes usap palsu RS Umi.
Tuntutannya memenuhi rasa keadilan.
Mempertimbangkan banyak fakta persidangan yang memang sangat meringankan Habib Rizieq dan kawan-kawan.
Kami menduga jaksa begitu ingin memenjarakan lebih lama Habib Rizieq dan kawan-kawan.
Tapi itu kami dugaan aja dan masukan dari masyarakat bahwa wah kayaknya jaksa seperti itu.
Sementara itu, petugas kepolisian yang menjaga jalannya sidang kali ini.
Sempat mengamankan 4 orang yang diduga simpatisan HRS untuk diperiksa.
Selain itu juga petugas melakukan penggeledahan.
Kasus yang menyeret Rizik Sihab ini bermula saat Rizik dirawat karena positif COVID-19.
Tak lama setelah dirinya datang ke Indonesia November tahun lalu.
Tim Mercy memilih RS Umi Kota Bogor untuk menjalani perawatan.
Video testimoni Rizik yang mengungkapkan dirinya dalam keadaan baik.
Diduga menutupi hasil tes usap yang dilakukan RS Umi.
Rizik juga didakwa menghalang-halangi Satgas COVID-19 Kota Bogor dalam menanggulangi pandemi.